Mempengaruhi yang lain, kan begitu kan. Nah, itu kita menginginkan bahwa agenda-agenda nasional ini tidak terganggu walaupun ada COVID. Justru ini adalah sebuah tantangan bagi warga atau negara kita, bangsa kita.
Mampu mengendalikan dirinya untuk tidak asal berkerumun begitu. Urgensinya kenapa pilkada harus sudah dijelaskan tadi oleh Prof Henry panjang lebar. Kalaupun ditunda juga pertanyaannya sampai kapan begitu kan. Nah, tadi juga Prof Henry menegaskan soal ini justru menjadi momentum.
Untuk lebih cerdas sebetulnya. Cerdas dalam memilih tadi paslon-paslon mana yang kemudian dianggap tidak mengedepankan keselamatan sebetulnya. Nah, di dalam momentum seperti ini, Prof Henry, pilkada tapi pandemi, bagaimana
Banyak soal tahapan pilkada dan juga mengapa kemudian pilkada penting untuk tetap dilaksanakan ya Prof ya, meskipun di tengah pandemi dan harus mengedepankan protokol kesehatan. Tadi juga sempat kita membahas soal ini seharusnya menjadi momentum bagi

aman begitu kita harus selalu optimis

Daerah bahkan juga di luar negeri, gitu kan. Di luar negeri aja mereka menggunakan hoax karena dianggap lebih murah, menyentuh apa ini perasaan-perasaan orang sehingga bisa memunculkan dukungan karena perbedaan atau kesamaan-kesamaan suku, agama, ras dan antar golongan. Tapi memang tidak semuanya sukses menggunakan itu. Di Indonesia termasuk yang